Ke rumahnya Bella, Mi.
Tadi di jalanan aku lihat Tante Messi sama Kak Zara pingsan.
Hah? Pingsan di jalan kurang darah Pak.
Maksudnya gimana sih gue pingsan di jalan?
Katanya mereka digangguin hantu.
Oh ya Mi, bonekanya Zara diambil sama hantunya.
Tuh kan mulai deh Rafa. Hantu lagi, hantu lagi.
Juling masih juling.
Apa sih Zara?
Hah? Itu bonekanya.
Iya, Mi. Tadi dia lompat-lompat.
Lompat-lompat apa sih?
Tunggu. Ribet banget. Mana? Mana lompat-lompat?
Mana? Aduh, Zara.
Kamu itu karena kebanyakan apa?
Udah yuk tidur yuk.
Iya, Mami juga tahu itu hantu.
Kabur sih, tapi nggak duluan juga kali.
Boneka.
Tapi itu kan boneka Zara.
Udah beli mahal.
Masa mau diambil sih?
Ya, kalau bonekanya mau diambil.
Mami mau pingsan aja.
Aduh, Mochi seneng banget deh punya boneka baru.
Biarpun bonekanya biasa aja sama murah.
Mochi tetap sayang sama boneka ini.
Iya kan, boneka?
Suara siapa tuh?
Di sini kan gak ada siapa-siapa.
Jangan deket-deket Mochi dong.
Jadi jangan diculik.
Menurut buku Kids Zaman Now yang Mochi baca.
Makan.
Aduh, aduh.
Aduh, aku capek banget nih.
Situ aja deh, kayaknya aman.
Gak ada apa-apa.
Kayaknya ada yang.
Aku nggak sendirian deh.
Kayak ada yang ngeliatin aku.
Aku pingsan aja deh.

aku pergi ke sana aja deh
Kalau jalan pelan-pelan, gue kan capek. Buru-buru, Bang, ngantuk.
Bang, Dor, ada mayat tuh. Mayat apa? Ngawur aja kamu kalau ngomong. Alah, nggak percayaan tuh di balik pohon. Itu ada.
Orang lagi tidur udah jangan usah dibangunin. Itu ada mayat, bukan orang tidur. Tuh, lihat tuh. Ambekannya nggak.
Mochi, Mochi, Mochi, bangun, nak. Nak. Bang, itu si Mochi lagi tidur, nggak usah dibangunin deh. Ini bukannya tidur, tapi pingsan. Mochi, bangun, nak. Dik, tolongin Dik anak gue, Dik. Pingsan. Dik, tolongin anak gue. Dik, tolongin anak gue, Dik. Angkatin dong. Ah, ogah, berat. Kamu tega.
Aja ya. Mochi, bangun nak. Bangun nak. Mochi. Hah? Kok nggak ada? Ya ada.
Sono. Ah. Aduh, Kak, aku capek.
Siapa yang suruh lari?
Yaudah yuk kita jalan lagi.
Messi, Dara, Dara, bangun.
Tante, tante ngapain tuh?
Ih, kita bukannya tiduran di sini tahu.
Aduh, pingsan kenapa?
Tadi kan kita ketemu sama setan ya.
Cuma boneka.
Berarti bener dong di sini ada hantu.
Hantu ibu dan anak.
Cari apaan lu?
Apaan sih Zara?
Boneka Serif ke mana?
Hei, jangan-jangan diambil sama tuh hantu.
Zara pengen boneka yang itu.
Hei Zara sayang, kamu tenang aja, nggak usah pakai nangis.
Nanti mami beliin boneka yang kayak gitu.
Malahan yang lebih mahal.
Gak mau, Zara tetap bawa kayak itu.
Nih, ya udah.
Kalau kamu mau boneka itu, ya silahkan aja ambil sana sama hantunya.
Nah, gitu dong.
Baru namanya anak mami.
Sabar ya, nanti kita beli lagi.
Kita pulang aja yuk.
Takut masuk angin.
Iya. Ya udah ya. Jadi warna merah.
Ya udah ya.
Tante takut ntar hantunya balik lagi.
Hati-hati di jalan.
Iya udah.
Itu nungguin loh.
Bella, Mi. Oh ya, Mi. Tadi di
Zara pingsan. Hah?
Kurang darah apa itu?
Oh ya Mi, bonekanya.
Diambil sama hantunya.
Tuh kan mulai deh Rafa.
Hantu lagi, hantu lagi.
Udah mendingan sekarang kalian berdua seka.
Abis itu makan terus kerjain PR.
Ayo buru-buru, gawat, gawat, gawat, gawat. Ya, Mi. Ya, sana, cuk, cepetan. Seka yang bersih ya. Awas loh. Wah, yang lain ke mana? Kok belum pada
Kadang, tapi kalau kali-kali ayo tolongin mami anterin jahitan. Oh ya.